Menko Polhukam Mahfud MD akhirnya buka suara soal polemik di Partai Demokrat.
Menurut Mahfud, sampai dengan saat ini Agus Harimurti Yudhoyono masih resmi tercatat sebagai Ketua Umum Partai Demokrat.
Pemerintah belum menentukan sikap berikutnya karena belum ada laporan dari kelompok Deli Serdang ke pemerintah. Bagi Menko Polhukam, Kongres Luar Biasa Partai Demokrat di Deli Serdang tidak dapat dihalangi pemerintah.
Sesuai dengan Undang-Undang Nomor 9 Tahun 1998 tentang kebebasan menyatakan pendapat. Mahfud MD juga menegaskan pemerintah hingga kini masih mencatat Agus Harimurti Yudhoyono sebagai Ketua Umum Partai Demokrat. Sementara bila ada perubahan, pemerintah akan melakukan penilaian.
Atas kesahihan keputusan terkait pemimpin partai yang diprakarsai oleh SBY. Mahfud menegaskan pemerintah tidak bisa mengintervensi permasalahan internal partai. Sampai dengan saat ini pemerintah itu menganggap belum ada kasus KLB Partai Demokrat, ya, Kongres luar biasa. Karena kan kalau KLB mestinya ada pemberitahuan resmi sebagai KLB, pengurusnya siapa, sehingga yang ada di misalnya di Medan itu kita anggap ya sebagai temu kader yang itu tidak bisa dihalangi. Pemerintah, kita tidak bicara sah dan tidak sah sekarang karena bagi pemerintah belum ada secara resmi laporan tentang KLB itu. Jadi tidak ada masalah hukum sekarang. Pengurusnya yang resmi di kantor pemerintah itu adalah AHY, ya, AHY Putra Susilo Bambang Yudhoyono. Ya, bola panas politik pasca KLB Partai Demokrat terus bergulir. Kubu Demokrat AHY bahkan menduga Presiden mengetahui rencana KLB Moeldoko. Dan saat ini pun juga mulai muncul desakan agar Moeldoko mundur dari jabatannya seiring dengan manuver politiknya. Bagaimana
Sebetulnya istana menyikapi polemik yang terjadi dan bagaimana ujung dari konflik terkait dengan kepemimpinan di partai politik Partai Demokrat, terutama pasca KLB di Deli Serdang, Sumatera Utara. Mari kita akan coba bahas dan dalami pada malam hari ini di Newscast bersama dengan tiga narasumber yang bergabung. Ada Bang Ali Mokhtar Ngabalin, tenaga ahli utama dari kantor staf Kepresidenan. Selamat malam, Bang Ngabalin. Ya, selamat malam, Reinhard. Baik, ada Bang Herman Khaeron, Ketua BPOKK Partai Demokrat. Selamat malam, Bang Herman. Selamat malam, Assalamualaikum. Dan ada Mbak Siti Zuhro, analis politik dari LIPI. Mbak Wiwi, selamat malam Mbak Wiwi, apa kabar? Alhamdulillah baik, selamat malam Mas Reinhard. Baik, saya akan ke Bang Ngabalin dulu. Berhubung istana minim ada suaranya kita dengar terkait dengan polemik di Partai Demokrat ini, apalagi pasca KLB ya Bang Ngabalin. Jadi sebetulnya Bang, yang banyak dipertanyakan bagaimana
Sebetulnya sikap istana, sikap Presiden Jokowi melihat konflik kepemimpinan di Partai Demokrat ini yang memang melibatkan pembantu presiden dalam hal ini Pak Moeldoko. Seperti apa sikap itu, Bang? Karena muncul kemudian dugaan dari kader Partai Demokrat bahwa sebetulnya Presiden mengetahui rencana KLB Partai Demokrat ini. Ya, ini terima kasih Renat ya. Terus Assalamualaikum untuk Profesor Siti Zuhro, kemudian sahabat saya Bung Herman Khairun. Ini penting sekali untuk harus memang dijelaskan. Sebetulnya materi ini sudah berbusa-busa kita jelaskan ya, tetapi tidak apa-apa karena CNN juga sudah menghubungi saya sejak 2 hari yang lalu.
Jadi makanya saya pikir ini harus kita hadir dan menjelaskan.
Saya ingin menyampaikan bahwa standing position saya dulu ya. Yang
Yang supaya nanti Bung Herman, kemudian Mbak Wiwi juga, serta Renat juga bisa ini.
Jadi ingat, saya hadir dalam kapasitas sebagai tenaga ahli utama kantor staf presiden.
Kemudian menjelaskan hal-hal yang terkait dengan kalau-kalau.
Menyeret masalah ini kepada Bapak Presiden atau Joko Widodo.
Sehingga saya harus melakukan klarifikasi.
Nah, terkait dengan apa yang ditanyakan oleh Reinhardt.
Dalam posisi ini saya pikir ya.
Dan ini sudah saya pikir bukan lagi hal yang baru.
Tetapi kita harus mengatakan bahwa posisi yang harus dilihat ketika Pak Muldoko mengambil keputusan.
Setelah diminta, setelah didatangi, kemudian setelah di apa namanya, gadang-gadanglah gitu.
Maka keputusan yang beliau ambil ini adalah terkait dengan keputusan pribadi.
Karena itulah maka di banyak hal, banyak tempat dan banyak kesempatan.
Saya selalu bilang supaya bolehkah kita tidak membawa bawa dan tidak menyeret nyeret nama Bapak Presiden dalam hal KLB maupun dalam hal konflik internal di Partai Demokrat.
Saya kira itu posisinya.
Kalau kemudian ini mau tidak mau akhirnya nama presiden diseret-seret juga, Bang Abalin.
Atau mungkin akhirnya juga masuk dalam pusaran ini.
Karena posisi meskipun atas nama pribadi, tapi juga posisi Pak Muldoko kita tahu sebagai pejabat publik.
Ini juga disampaikan misalnya oleh seniornya Bang Herman dari Bang Andi Malarangeng yang menyebut bahwa tampaknya presiden ini mengetahui rencana KLB ini.
Ini kan juga perlu dijawab sebetulnya, Bang Abalin.
Makanya saya bilang dari awal bahwa apakah konflik internal atau apakah kongres luar biasa yang dilakukan.
Oleh teman-teman Partai Demokrat.
Kemudian apakah yang mereka datang kemudian meminta Pak Muldoko itu kemudian itu ada hubungannya dengan KSP?
Kan tentu tidak.
Karena urusan itu menyangkut urusan urusan internal.
Sehingga mereka juga berjumpa dan membicarakan masalah itu terkait dengan masalah posisi Pak Muldoko.
Saya kira itu dulu mesti dijelaskan ya posisinya supaya kita tidak.
Membahas ini ke sana kemari.
Oke, saya ke Bang Herman.
Bang Herman, dalam beberapa konferensi pers, baik Pak SBY dan juga Mas AHY ini selalu menyebut juga KSP Muldoko sebetulnya kan.
Nah ini sebetulnya apa penjelasan yang kalau yang tadi dikatakan oleh Bang Ngabalin tidak, jangan diseret-seret, jangan dibawa-bawa kemudian.
Karena itu keputusan pribadi sebetulnya.
Perlu menjadi catatan, Bung Reinhardt, bahwa sampai saat ini kami juga meyakini.
Apa yang dilakukan oleh Pak Muldoko itu adalah merupakan sikap pribadi.
Dan hari ini terkonfirmasi dari Pak Ngabalin. Oleh karenanya tentu kami selama ini juga mempersoalkan bukan kepada keputusan pemerintah atau kepada presiden, bukan.
Kami justru mempersoalkan kepada Pak Muldoko.
Namun kami hanya merepresentasikan.
Tidak dapat dipisahkan.
Kehadiran Pak Muldoko.
Sebagai kepala staf kepresidenan tentu bagian dari lingkaran presiden.
Dan inilah yang menjadi tafsir publik ya bahwa presiden mengetahui.
Tetapi yakinlah kami sampai saat ini juga meyakini tidak ada keterkaitan dengan Pak Presiden atau dengan para menteri lainnya.
Yang pernah disebutkan oleh Pak Muldoko bahwa mendukung terhadap gerakan ini.
Publik atau tafsir Partai Demokrat?
Karena kan yang juga menyebut bahwa tidak yakin kalau presiden tidak tahu bahwa Pak Muldoko akan melakukan KLB.
Bahkan terkesan membiarkan.
Ini kan juga orang orang dari Demokrat sendiri, Bang Herman.
Ya, ini kan karena statusnya.
Karena statusnya bahwa Pak Muldoko sebagai kepala staf kepresidenan.
Dan hari ini terkonfirmasi oleh Pak Ngabalin bahwa tidak ada hubungan dan kaitannya.
Tentu terima kasih atas konfirmasi ini.
Dan bagi kami apa yang dilakukan oleh Pak Muldoko.
Tentu sudah masuk terhadap pelanggaran etika profesi.
Etika sebagai pejabat tinggi negara.
Ini yang tentu juga harus disikapi ya.
Dan ya sikap ini tentu ada di presiden.
Apakah kemudian Pak Muldoko yang berkomplot ya dengan gerakan ini?
Juga bagian pelanggaran etika di mata presiden.
Ini yang tentu kami tunggu informasinya.
Anda berharap Presiden mengambil sikap seperti apa, Bang Herman?
Ya, kalau melihat terhadap situasi seperti ini,
Bahwa ada pembiaran terhadap pejabat tingginya.
Tentu semestinya presiden memberikan sanksi ya terhadap para pejabat tinggi.
Tidak terkecuali tentu yang sudah terbukti adalah Pak Muldoko. Gitu.
Nah, kalau tidak ya persepsi kami, persepsi publik.
Tentu ada pengetahuan.
Atau ada yang mengetahui bahwa persoalan Pak Muldoko sebetulnya di lingkaran kepresidenan juga tahu gitu.
Nah, kalau kemudian secara tegas bahwa keterlibatan Pak Muldoko ini disampaikan bagian daripada pribadi.
Tentu kami juga menunggu bagaimana sikap Presiden terhadap Pak Muldoko.
Bang Abalin, ini perlu dijawab.
Atas nama pribadi ataupun tidak.
Bang Herman tadi menegaskan presiden tetap harus mengambil sikap tegas atau bahkan memberi sanksi.
Ya, bagaimana Presiden harus mengambil satu keputusan?
Kalau orang memiliki hak politik terkait dengan seberapa jauh langkah yang dilakukan oleh Pak Muldoko.
Dalam mempersiapkan dirinya.
Diminta, ditawari, digadang-gadang untuk menjadi ketua umum Partai Demokrat dalam acara KLB kemarin.
Posisi ini yang saya dari awal bilang bahwa mari kita pisahkan.
Apakah KLB, apakah sikap dengan Pak Muldoko hadir menjadi ketua, bersedia menjadi ketua umum Demokrat di kemarin di Deli Serdang itu.
Posisinya dalam kapasitas sebagai kepala KSP atau sebagai pribadi sosok Pak Muldoko.
Karena hak-hak politik itu kan dijamin oleh undang-undang.
Undang-undang politik tentang menjelaskan masalah itu.
tadi kita dengar juga undang undang nomor sembilan tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh

Undang-Undang Dasar tahun 1945 menjelaskan juga di pasal 28 dan lain-lain sebagainya.
Jadi dalam posisi inilah kenapa saya mengatakan untuk mari kita tidak menyeret-nyeret presiden.
Mari kita tidak menyeret-nyeret Pak Jokowi.
Dalam posisi inilah saya mesti hadir dan memenuhi undangan CNN.
2 hari yang lalu saya diminta untuk melakukan klarifikasi.
dan itu saya meminta
Saya mempersiapkan diri dengan sungguh-sungguh.
Alhamdulillah ada Profesor Wiwi malam ini juga.
Ada Bung Herman.
Artinya Anda melihat ada pihak yang mau menyeret-nyeret Presiden Jokowi dalam konflik di pusaran kepemimpinan Partai Demokrat ini, Bang Abalin?
Saya ingin dulu kasih tahu sedikit cerita latar belakang untuk 1 menit saja.
Saya mau bilang bahwa luar biasa.
Hanya Pak Muldoko itu tidak pernah beliau membicarakan dan mengajak kami membahas mengenai apa dan bagaimana tentang sepak terjang beliau dengan kawan-kawan DPP.
Demokrat atau DPD atau para senior atau para pendiri dan lain-lain tentang urusannya dengan urusan beliau dengan Partai Demokrat.
Begitu juga beliau tidak pernah mengajak kami, saya dan semua kawan, bicara tentang masalah organisasi yang beliau pimpin yang namanya HKTI.
Beliau sebagai ketua umum.
Makanya saya bilang sangat amat profesional sebagai seorang mantan Panglima Tentara Nasional Indonesia, bintang 4, Dr. Cum Laude Adhi Makayasa.
Jadi beliau tahu secara proporsional.
Mustahil bagi seorang Jenderal TNI Purnawirawan Muldoko dalam mengambil satu keputusan yang begitu penting, beliau tidak punya kalkulasi yang jelas.
Ini yang saya kira mesti kita harus jernih dan melihat secara benar agar kita tidak boleh memberikan satu pernyataan atau statement yang bisa merugikan diri kita dan orang lain.
Oke, Bang Herman sedikit, Bang Herman tanggapan.
Ya, persoalan lain Pak Ngabalin, bahwa bukan hanya persoalan hak terhadap siapa pun untuk turut serta di dalam dunia politik gitu ya.
Tetapi ada cara-cara yang tentu ini dilakukan secara ilegal.
Bahwasanya kemudian ada pertemuan politik yang dianggap sebagai KLB, lantas kami menganggap ini sebagai KLB ilegal.
Karena tidak memenuhi syarat-syarat terhadap dilaksanakannya KLB.
KLB harus dilaksanakan oleh Dewan Pimpinan Pusat.
Ini siapa yang melaksanakan tidak pernah jelas.
50% suara DPC.
Tentu mendapatkan persetujuan dari majelis tinggi partai.
Ini syarat-syarat yang tidak dipenuhi dan bahkan terindikasi banyak pemalsuan terhadap utusan-utusan yang hadir di sana.
Nah, maksud saya, jika kemudian bahwa dikaitkan dengan etika jabatan, bahwasanya tadi dikatakan kesempatan untuk berpolitik dijamin oleh undang-undang.
Tetapi ini ada persoalan lain, bahwa ini dilakukan secara ilegal.
Kemudian ini diambil.
Dan sampai saat ini melekat jabatan di Pak Muldoko.
Menurut saya ini menjadi rancu dan saya kira Presiden harus mengambil sikap terhadap pelanggaran etika jabatan ini.
Mari kita bahas soal etika politik dan juga hak politik ya.
Apakah ini hanya sekedar di sana perdebatannya soal ya ini soal etika, ini juga hak politik dari seseorang.
Atau ada hal substansi lain sebetulnya Mbak Wiwi, Prof. Siti Zuro?
Dari polemik yang terjadi di Partai Demokrat yang kemudian juga kita tahu ada KLB dilakukan oleh kubu yang dipimpin oleh Pak Muldoko.
Dijawabkan nanti Mbak Wiwi, kita break terlebih dahulu, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Kita lanjutkan istana dan juga bola panas konflik Partai Demokrat. Saya ke Mbak Wiwi, Prof. Siti Zuhro.
Prof, tadi sudah mendengar juga apa kemudian perspektif atau sisi dari Bang Abalin menjelaskan soal kita tidak bisa kemudian menyeret-nyeret Presiden Jokowi.
Karena itu adalah pilihan politik pribadi dari seorang Muldoko.
Tapi kemudian Bang Herman juga menegaskan bahwa di sini Presiden perlu mengambil sikap bahkan memberikan sanksi terhadap Muldoko karena posisinya ini berkaitan juga dengan etika.
Bicara soal etika dan juga hak politik, ini kita melihatnya bagaimana, Prof?
Apa yang dijelaskan oleh Bang Abalin ya, itu sebetulnya memang mengacu pada apa tupoksi, tugas pokok fungsi dari KSP, lalu bagaimana sebetulnya standing dari tentunya Bang Abalin sendiri ya di KSP.
Dan bagaimana Pak Puldoko melakukan tentu aktivitas-aktivitas politiknya dan respon dari Mas Herman Khaeron ya, yang menurut saya juga dalam posisi yang ingin.
Ada klarifikasi, ada kejelasan gitu ya, ada respon dan sebagainya.
Saya ingin melihat khususnya dalam konteks Pak Muldoko ini dari perspektif pemerintahan, etika birokrasi, etika pemerintahan itu.
Bahwa pada diri Pak Muldoko tidak bisa hanya dilihat sebagai individu Pak Muldoko, tapi Pak Muldoko sedang menjalankan fungsi sebagai KSP 1.
Jadi kepala KSP yang di situ adalah pembantu presiden langsung.
Dan jangan lupa visi besar, salah satu visi besar dari pemerintahan saat ini adalah membangun reformasi atau reformasi birokrasi nasional.
Jadi salah satu visi besarnya itu adalah reformasi birokrasi nasional. Apa artinya?
Presiden dalam hal ini sungguh sungguh ingin mendorong agar terjadi perbaikan perbaikan kualitas dari institusi birokrasi maupun SDM yang kita sebut dengan ASN ya, aparatur sipil negara.

And administration begins. Jadi ketika
Politiknya selesai, administrasi yang jalan gitu. Ini tidak boleh dicampur aduk gitu.
Etikanya seperti itu, etika pemerintahan. Bahkan di Amerika itu ada Bill.
Jadi ada undang-undang etika pemerintahan di situ.
Kita memang belum punya, tapi kita punya undang-undang tentang aparatur sipil negara.
Yang dengan jelas di situ itu ada bagaimana tata krama gitu ya.
Birokrasi, bagaimana ASN bertata krama.
Siapa pun ya politisi yang masuk di birokrasi.
Dia menjadi pemimpin birokrasi, dia juga harus mengikuti kaidah itu.
Tidak boleh gitu ya bermain politik praktis ya, apalagi gitu ya dalam konteks KLB di Deli Serdang ini.
Sangat dipertanyakan gitu ya, baik legal formalnya gitu ya, legal standingnya.
Dari perspektif hukumnya maupun dari perspektif demokrasi dan politicsnya.
Nah, ini yang memang jangan dikacaukan.
Oleh karena itu wajar sebetulnya kalau publik.
Bukan mengaitkan atau bukan menuduh ya, Bang Abalin.
Tapi loh masa iya presiden sebagai tentu atasan langsungnya.
Sebagai pimpinannya, di mana Pak Muldoko itu adalah pembantunya.
Tidak mengetahui itu.
Tidak boleh sebetulnya, harus melaporkan kan gitu ya sebagai bawahan.
Apalagi aktivitas yang berkaitan dengan politik praktis.
Jangan lupa di periode pertama Pak Jokowi itu bahkan tidak mengizinkan.
Ketua umum partai.
Masuk di kabinet.
Tapi kan yang sekarang kan tidak ada aturan itu lagi.
Jadi sebetulnya ada idealisme dari Pak Jokowi, saya ingin mengatakan itu.
Nah, baru di periode kedua ini kelihatannya agak longgar.
Itu pun harus absah.
Nah, sekarang ini adalah permasalahan yang serius gitu loh.
Padahal Pak Jokowi itu ingin bagaimana mengatasi COVID.
Covid ini dilakukan dengan masyarakat secara serius.
Berarti kan pemerintahan ini mengharapkan adanya stabilitas politik.
Stabilitas keamanan yang betul betul.
Jangan ada kisruh-kisruh seperti ini.
Nah, itu yang harusnya dibenahi.
Perlukah kemudian Presiden memberikan sanksi terhadap Pak Muldoko?
Ya, kalau menurut saya dalam konteks pemerintahan etika birokrasi.
Ketika pemerintahan ya ini sebetulnya harus dipanggil ya Pak Muldoko.
Harus dipanggil, mengapa melakukan manuver seperti itu dan sebagainya.
Ini harus bisa dipertanggungjawabkan.
Karena pemerintahan saat ini adalah pemerintahan demokratis.
Demokrasi itu artinya ada transparansi dan akuntabilitas.
Oleh karena itu ya memang harus dipertanggungjawabkan.
Sehingga publik juga tidak lalu menyeret nyeret.
Apalagi menuduh nuduh Pak Jokowi terlibat langsung dan sebagainya.
Padahal tidak tahu kan gitu.
Atau bahkan tidak cawe-cawe.
Tentang itu. Tapi salah besar juga Pak Jokowi kalau gitu ya sudah menyeret seperti ini.
Lalu ada pembiaran.
Ini yang harus ditanggapi secara tangkas oleh Pak Jokowi.
Supaya tidak meluas ke mana mana.
Sementara kita ini punya permasalahan yang pelik ya.
Untuk mengatasi COVID-19.
Bagaimana ditambah lagi ketidakpastian politik nanti.
Karena bagaimanapun juga ini akan menjadi presiden buruk.
Dan bisa jadi bola liar.
Untuk terjadinya gitu ya ketidakpuasan.
Bahkan nantinya kekecewaan ya yang kolektif di masyarakat.
Karena ada mosi tidak percaya kepada pemerintah.
Karena persoalan-persoalan yang seperti ini.
Ini yang harus diantisipasi menurut saya.
Presiden perlu memanggil paling tidak Pak Muldoko.
Bahkan juga sekarang mulai muncul desakan agar presiden kemudian mencopot Pak Muldoko.
Ini penjelasan yang disampaikan oleh Profesor Wiwi ini ya.
Ini 6 SKS.
Jadi inilah perspektif seorang ilmuwan yang tidak partisan.
Memang memiliki intellectual knowledge yang tidak kita ragukan.
Mbak Wiwi kan kita tahu. Karena itu tentu saja dalam perspektif ini saya kira.
Semua yang disampaikan oleh Mbak Wiwi.
Ini menjadi kewenangan dan tentu menjadi hak prerogatif Bapak Presiden.
Saya kira kita semua tahu bahwa presiden itu memiliki kekuasaan tertinggi pemerintahan.
Kita tahu Undang-Undang Dasar menjelaskan seperti itu.
Dan pasal 17 juga menjelaskan bahwa presiden yang memiliki hak prerogatif.
Untuk mengangkat dan memberhentikan para menterinya atau pembantunya.
Sehingga apa yang disampaikan oleh Mbak Wiwi.
Adalah sesuatu yang saya kira harus kita catat, kita terima dengan baik.
Dan mudah-mudahan ini menjadi bagian dari pembelajaran publik.
Bahwa apakah itu masuk dalam etika pemerintahan atau etika individual.
Atau etika seorang pejabat tentu kita tidak bisa mengukur.
Forum ini adalah bukan forum pengadilan.
Forum ini adalah bukan forum untuk menakar seseorang itu beretika atau tidak.
Dalam mengambil langkah-langkahnya.
apakah pemerintahan itu bisa diangkat
Pak Muldoko melakukan langkah-langkah ini adalah bagian dari satu konsekuensi pribadi.
Yang beliau lakukan, kemudian perhitungan-perhitungan yang lain.
Tidak mungkin bagi seorang mantan Panglima Tentara Nasional Republik Indonesia.
Kemudian Jenderal bintang 4, ya, Doktor Cum Laude, Ade Makayasa.
Usianya malang melintang dengan prestasi-prestasi yang sangat gemilang.
Beliau tidak memikirkan konsekuensi-konsekuensi itu.
Sehingga mari kita tetap berprasangka baik.
Dan saya ingin sekali terus menyampaikan kepada publik untuk berhusnuzan.
Jangan pernah untuk kita merasa bahwa kita jauh lebih hebat kemudian dalam posisi seperti ini.
Kemudian kita menyeret-nyeret orang lain, apakah itu Pak Muldoko, apakah itu presiden.
Saya kira saya sangat lama ada di kantor staf presiden dipimpin oleh Pak Muldoko.
Dan saya tahu bagaimana karakter dan bagaimana leadership yang beliau bangun.
Dan manajerial yang beliau pimpin.
Karena itulah saya kira apa yang disampaikan Mbak Wiwi adalah saya memberikan respon yang baik.
Dan saya menganggap kalau kita kuliah di Universitas Indonesia ini sudah 6 SKS.
Oke, Bang Abalin, jadi maksud Anda tidak perlu ada kemudian Presiden memanggil Pak Muldoko?
Untuk meminta klarifikasi atau bahkan sampai sampai kemudian mencopot kepala KSP karena manuver politik ini?
Tentu saja saya tadi bilang ya, di pasal 4 Undang-Undang Dasar 1945 tadi saya bilang.
Presiden memiliki kekuasaan pemerintahan dan tentu saja ini ranah yang susah saya masuk.
Ranah yang tentu saya tidak akan mungkin bisa masuk, dan hak dan otoritas itulah yang saya kira memang harus kita.
Tahu juga ya. Jadi.
Kalau di Undang-Undang Dasar itu kan dijelaskan dengan rinci.
kemudian urusan undang undang dasar itu kan dijelaskan dengan rinci
dan kurunannya juga ada
Sehingga mari kita serahkan ini kalau ketika Reinhardt menanyakan itu.
Saya jujur, saya tidak akan mungkin mampu bisa menjawab karena hak prerogatif itu ada pada Bapak Presiden.
Oke, Mbak Wiwi, tanggapan dari Anda, Mbak?
Iya, tentu dalam konteks kita menjalankan proses demokrasi gitu ya, komunikasi itu betul-betul harus dijaga.
Sehingga komunikasi yang efektif.
Itu akan menjauhkan kita atau katakan pola relasi antara pemerintah dan masyarakat itu tetap terjaga.
Jangan sampai ada silang sengkarut, lalu yang muncul ada rumor, fitnah gitu ya, hoax dan sebagainya.
Karena apa? Karena buntu komunikasinya.
Ini yang kita harapkan ada komunikasi yang betul betul memadai gitu.
Sehingga ada satu pembelajaran gitu ya, proses learning by doing, kita memperbaiki bagaimana.
Mengajarkan kepada masyarakat gitu ya, literasi dalam hal katakan gitu ya.
Hal-hal yang bisa diakses, hal-hal yang bisa didengarkan gitu ya, langsung oleh pemerintah.
Karena presiden ini dipilih langsung, jangan lupa.
Presiden dipilih langsung oleh rakyat, dari rakyat, oleh rakyat, untuk rakyat.
Oleh karena itu pertanggungjawaban presiden sebetulnya adalah kepada rakyat.
Karena kedaulatan tertinggi ada di tangan rakyat.
DPR seperti Bang Herman Hoiron ini.
Mas Herman Hoiran ini adalah wakil rakyat.
Tapi kedaulatan tertinggi ada di rakyat langsung.
Oleh karena itu memang hal hal yang sangat krusial, yang genting seperti ini.
Jangan sampai mengurangi gitu ya kredibilitas tentunya rakyat kepada presiden.
Dan kalau ini sampai bisa mengurangi kredibilitas presiden.
Apa artinya kepada pemerintah?
Ini nanti legitimasi itu akan declining, menurun.
Kita tidak harapkan itu.
Karena kita dalam keadaan yang sulit ya secara ekonomi dan sebagainya.
Sebagai dampak COVID yang kita harapkan adalah sila ketiga dari Pancasila, Persatuan Indonesia.
Saya ke Bang Herman.
Bang Herman, ada tanggapan sedikit Bang dari Anda, dari apa yang disampaikan oleh Bang Abalin juga.
Dan setelah KLB sebetulnya bagaimana Demokrat melihat sikap pemerintah dalam hal ini?
Ya, tentu ada dua peristiwa yang harus kita sikapi ya.
Satu peristiwa politik.
Yang kedua adalah peristiwa hukum.
Peristiwa politik tentu kami akan meluruskan bahwa termasuk di dalamnya adalah etika.
Ini yang harus kita dorong bahwa di situasi yang tadi sudah disebutkan.
Di situasi sedang pandemi COVID-19 yang belum terkendali.
Ada dampak-dampak ekonomi yang ditimbulkan, bahkan dampak sosial pun terjadi.
Kok tiba-tiba ada pejabat tinggi yang kemudian dengan melanggar terhadap
Rambu-rambu konstitusi partai dan kemudian tidak memenuhi terhadap kriteria pengambil alihan.
Kemudian mengatasnamakan KLB ilegal dan seolah-olah tidak ada persoalan dengan itu.
Padahal ini sangat banyak persoalan.
Yang kedua, tentu dengan peristiwa hukum.
Ini yang tentu kami juga akan terus mengikuti ya peristiwa hukum ini dengan cara-cara hukum.
Dan kami juga tadi sudah mendatang.

Untuk juga memenuhi terhadap kriteria hukum yang berlaku terhadap partai politik.
Kemudian kami juga audiensi dengan KPU RI sambil juga memberikan data-data komplit.
Dan tentu menceritakan historis ataupun kronologis terkait dengan peristiwa ilegal ini.
Kemudian kami juga audiensi dengan pembina politik Menteri Polhukam.
Yang tentu juga kami menyampaikan tentang kronologis itu.
Nah, kalau kemudian ini terakumulasi menjadi perbuatan ilegal baik secara politik maupun secara hukum.
Dan kemudian ada etika-etika pelanggaran etika dalam pemerintahan.
Ya, saya kira semestinya Pak Muldoko tidak diberi ampunan lagi.

Karena dalam situasi sosial yang seperti ini,
Melakukan perbuatan-perbuatan yang sekira mencoreng pemerintahan ini. Gitu.
Oleh karenanya kami tetap beranggapan bahwa Presiden semestinya memberikan sanksi terhadap perilaku pejabat tinggi.
Yang tentu melanggar etika pemerintahan dan etika birokrasi.
Oke, baik. Di segmen berikutnya kita akan membahas khususnya juga kembali.
Bagaimana sebetulnya dampak dari polemik kepemimpinan Partai Demokrat ini?
Ada KLB, ada dua dualisme kepemimpinan terhadap iklim demokrasi kita ini, Mbak Wiwi.
Dan apakah pada titik ini Presiden perlu untuk angkat bicara terkait dengan polemik yang terjadi?
Kita jeda terlebih dulu, kami akan segera kembali saat lagi.
Baik, saya akan ke Mbak Wiwi.
Mbak Wiwi, sebetulnya kalau Anda melihat ya.
Dari polemik yang terjadi di Partai Demokrat ini.
Apakah ini memang satu kita bisa melihat sebagai ada potensi atau dugaan arogansi kekuasaan misalnya?
Ada sosok eksternal yang kemudian masuk ke dalam urusan partai orang lain.
Atau memang ada problematika sendiri di internal Partai Demokrat, Mbak Wiwi?
Iya, pertama ya menurut saya tidak bisa dijelaskan dengan single factor gitu ya, faktor tunggal gitu ya.
Jadi ada beberapa faktor yang mencuatkan KLB ini.
Yang pernah saya katakan adalah pastinya ada mungkin ya dari dalam sendiri gitu.
Dari beberapa kader meskipun tidak seluruhnya.
Sejumlah kader yang merasakan ketidakpuasan, kekecewaan gitu ya terhadap suksesi yang mungkin hak otonom kader kurang diakomodasi.
Jadi kita berusaha melihat.
Dari perspektif demokrasi ya.
Bahwa partai politik ini kan pilar utama demokrasi yang menjadi rumahnya demokrasi.
Mestinya memang diberikan peluang itu untuk adanya kontestasi.
Siapa kader-kader yang the best gitu.
Yang memiliki kualifikasi.
Silahkan saja berkontestasi.
Nanti kan yang muncul satu.
Tidak mungkin semuanya yang menang kan gitu.
Nah, ini yang tidak ditradisikan oleh partai-partai politik.
Khususnya dalam konteks apa?
Lalu yang muncul adalah nuansa seolah olah ini ditarik ke dinasti politik.
Sehingga kader kader yang sudah mungkin berikhtiar besar gitu ya.
Ikut mendedikasikan dirinya untuk kemajuan Demokrat, Partai Demokrat dan sebagainya itu.
Lalu merasa terpinggirkan dan tidak, apalagi sekarang eranya milenial gitu ya, dengan
Dipromosikannya Mas AHY dan orang orang muda kan gitu.
Nah, itu terpinggirkan orang-orang yang mungkin sudah berjibaku yang luar biasa di Demokrat dan sebagainya.
Itu perkiraan publik tentunya ya.
Sementara di eksternal sendiri tidak semuanya happy dengan Demokrat gitu kan.
Lah ini gayung bersambut akhirnya gitu.
Cuman kita sayangkan ya, meskipun KLB itu bukanlah barang haram gitu ya.
Dan pernah berlangsung.
Berkali kali di partai partai lain juga gitu.
Tapi kali ini kita melihat yang tidak lazim.
Itu aja masalahnya.
Yang tidak lazim ini dampaknya apa, Prof, terhadap iklim demokrasi kita?
Ya tentu ini kalau kita berbicara agak lugas gitu ya.
Karena law enforcement itu sudah ditabrak begitu saja.
Dan tidak tanggung-tanggung.
Yang nabrak itu adalah di lingkaran istana kan gitu.
Jadi pendekatan kekuasaan itu sudah welo-welo.
Nah ini yang terbaca oleh publik, ini mohon maaf.
Saya harus sampaikan seperti itu.
Nah, ini bagi pegiat demokrasi, bagi akademisi, intelektual, aktivis civil society.
Ini betul-betul mengganggu gitu ya.
Mengganggu berpikir mereka yang selama ini demokrasi tidak seperti ini.
Nah, ini yang harusnya kita tegakkan.
Kita jalannya kan sudah 23 tahun.
Masa kita tarik begitu saja mundur semundur-mundurnya.
Tentu kita tidak rela gitu ya.
Indonesia menjadi setback dalam menjalani demokrasi seperti ini.
Ini yang ketidaklaziman.
Intervensi gitu ya, kekuasaan.
Karena pendekatannya beliau adalah komandan di KSP kan gitu.
ksp ini luar biasa
Ini luar biasa di istana banget kan gitu ya.
Dan ini langsung menyentuh posisinya Pak Jokowi.
Lah tentu kita juga tidak rela gitu ya.
Bahwa Pak Jokowi gitu ya harus dikait-kaitkan dan sebagainya.
Oleh karena itu memang harus ada standing yang jelas.
Sehingga masyarakat itu tidak menduga duga.
Jangan dibiarkan dugaan dugaan ini liar nantinya kan gitu.
Perlukah Presiden bicara?
Perlukah Presiden bicara dalam hal ini?
Menurut saya kalau sudah diwakili oleh Pak Menko Polhukam.
Pak Menko Polhukam dalam hal ini harus memberikan satu standing atau statement.
Yang sangat memberikan kepastian gitu ya.
Beliau kan pakar hukum, ahli hukum.
Mantan ketua Mahkamah Konstitusi gitu ya.
Jadi menurut saya tidak mungkin.
Dia itu menutup mata terhadap praktek praktek yang tidak benar.
Secara hukum tentunya kan gitu.
Oleh karena itu makanya statementnya itu sangat dalam koridor hukum.
Tapi memang masih agak normatif.
Tapi tentunya yang seperti ini harus tangkas ya, tentu pemerintah.
Khususnya di bawah tadi itu Ustadz Ngabalin mengatakan bahwa presiden ini adalah penguasa tertinggi.
Di bidang eksekutif gitu ya.
Oleh karena itu hal hal yang berkaitan dengan pemerintahan, dengan eksekutif tadi itu menjadi ranahnya.
Dan beliau memang adalah presiden.
Di mana Pak Muldoko adalah pembantunya kan gitu.
Dalam hal ini apa pun yang bisa menstigma presiden ini tidak boleh ditoleransi menurut saya.
Ini kan secara tidak langsung memberikan noktah.
Noda terhadap KSP.
Kan gitu. Dan ini.
dan ini harus dikonsumsi

Mungkin sudah saatnya kalau sampai bisa menimbulkan keresahan kolektif masyarakat harus diberikan oleh Pak Jokowi sendiri gitu.
Bang Abalin, mau tidak mau, suka tidak suka, nama Presiden Jokowi sekali lagi sudah terseret-seret.
Beberapa diksi yang menurut saya harus segera saya luruskan.
Karena jangan sampai nanti publik atau para penonton mendapatkan informasi yang menyesatkan dari penjelasan Profesor Siti Zuhra.
Ini menurut saya ada diksi yang agak melenceng.
Dan kedudukan beliau sebagai seorang peneliti dan ahli ya, guru besar.
Arogasi kekuasaan yang masuk ke partai.
Pertanyaannya adalah arogansi kekuasaan siapa?
Siapa di lingkungan pemerintah yang melakukan arogansi kemudian menabrak.
Itu partai.
Apakah Pak Muldoko yang aktif atau Pak Muldoko yang pasif atau orang-orang Demokrat itu yang aktif?
Ini mesti jelas loh ya.
Karena kearogansi kekuasaan, kalau kekuasaan itu artinya pemerintahan.
Yang kedua, orang lain yang menabrak lingkungan.

Saya tidak mengatakan Ibu dengar ya.
Ibu tadi ngomong saya dengan tenang, dengar. Ya, Mbak Yu, dengar.
Tadi ada lagi orang lain yang menabrak dari lingkungan istana.
Apa urusannya menabrak itu?
Arogansi ini pilihan-pilihan kata yang menurut saya tidak bagus.
Yang ketiga, intervensi dari komandan di istana.
Menurut saya sebagai seorang peneliti dari LIPI, sebagai seorang profesor doktor,
Saya tadi bangga-banggakan loh Mbak Wiwi.
Tapi kalau Mbak Wiwi menggunakan diksi-diksi seperti ini,
Maka saya harus lakukan klarifikasi.
Karena menurut saya ini akan merusak.
Merusak publik ketika menyaksikan dialog kita pada malam hari ini.
Arogansi siapa yang melakukan arogansi?
Pakai uang, pakai kekuasaan, pakai tentara, pakai polisi.
Atau orang-orang Demokrat yang aktif yang datang kepada beliau.
Ingat, saya dari awal mengatakan bahwa saya bukan juru bicara Muldoko.
Itu supaya ibu tahu dan jangan sampai nanti menggunakan diksi-diksi.
Atau merupakan orang lain yang melabrak dari lingkungan istana.
Awal-awal sudah kita katakan bahwa apa yang diambil oleh Pak Muldoko ini adalah sebuah keputusan pribadi.
Intervensi apa yang dilakukan?
Apakah ada orang-orang pemerintahan atau ada orang-orang dari KSP?
Yang mengikut serta Pak Muldoko hadir di KLP.
Di KLB tidak jawabannya.
Di situ menurut saya ada satu pernyataan yang menyesatkan publik, Profesor Zohri.
Silahkan Mbak Wiwi ditanggapi, Mbak.
Saya tidak mengatakan arogansi kekuasaan. Salah dengar, Bang Abalin.
Catat dengan baik, arogansi kekuasaan masuk ke politik, saya catat dengan baik.
Saya merekam dengan baik.
Itu istilah orang lain, saya tidak mengatakan itu.
Jadi saya tidak pernah mengatakan arogansi kekuasaan.
Dialog kita ini saya merekam.
Iya, pendekatan kekuasaan.
Jadi tanpa harus membawa pasukan KSP gitu ya, kehadiran Pak Muldoko itu KSP gitu loh.
Publik itu menerjemahkan itu.

Muldoko datang dengan biaya sendiri, meninggalkan ajudan, tidak dikawal, naik mobil umum dengan secara pribadi.
Keputusan dan langkah yang dilakukan oleh Pak Muldoko adalah langkah-langkah pribadi.
Jangan ibu ikut-ikut SBY, KSP Muldoko, KSP Muldoko.
Nanti Ibu jadi partisan.
Jangan salah, Bang Abalin, saya ini SBY hater ini.
Boleh dibuka Google ya.
Saya ini termasuk.
Saya cuma kasih tahu aja.
Kalau Ibu menggunakan diksi dan narasi yang berbeda, itu nanti bisa menyesatkan publik.
Itu sebabnya saya harus hadir untuk bisa melakukan klarifikasi.
Pak Ustadz Ngabalin, saya awali tadi bahwa KLB itu biasa.
Di partai-partai juga pernah KLB.
Kali ini siapa pun mengatakan KLB-nya kok aneh, kok tidak lazim, kan itu.
Kenapa? Ada kehadiran Pak Muldoko sebagai non kader gitu.
Lalu menjadi ketua umum.
Tanpa harus jadi anggota dulu.
Terus hukum, saya bukan orang hukum, tidak berargumentasi hukum.
Lalu bagaimana respon dari tentunya pemerintah dalam hal ini?
Pak MD, Pak Menko Polhukam sudah memberikan respon.
Responnya sangat menyejukkan.
Sama, saya sangat menghormati argumentasi dari Ustadz Ngabalin.
Tentu saya sangat menghormati.
Izinkan saya juga melihatnya dari perspektif birokrasi.
Yang menjadi juga visi besar dari Pak Jokowi.
Dan sangat serius saya ini di Kemenpan juga loh, gitu ya.
Sebagai tim TQA gitu.
Tim quality assurance untuk di Kemenpan itu.
Dan saya tahu bagaimana upaya dari Kemenpan untuk terus memajukan birokrasi.
Dengan esolonisasi yang dipangkas, dengan pembubaran institusi yang tidak relevan, tidak signifikan, dan sebagainya.
Termasuk bagaimana mindset cultural set dari para birokrat tingginya juga gitu ya, dibenahi itu. Ya.
Oke, baik.
terima kasih mbak wiwi dan juga pak ngabalin saya ke pak herman dulu
Bang Herman, terakhir berarti ke Anda.
Ini kemudian kita tahu semua ada di bawah Kemenkumham.
Kedua kubu juga sudah akan melaporkan SK masing-masing.
Di Kemenkumham. Dari kubu Anda seperti apa?
Juga mungkin ada yang ingin Anda tanggapi dari apa yang sudah kita diskusikan?
Ya, saya kira kalau Ketua Umum AHY dan ADRT Partai Demokrat yang berlaku saat ini adalah yang sudah tercatat dalam lembaran negara.
Ya, inilah yang sah dan legitimate.
Tetapi tadi ya saya sedikit belok mungkin Pak Renhat.
Terkait dengan bagaimana kemudian.
Kemudian seolah-olah kita tidak harus mengecap atau memberikan label bahwa Pak Muldoko itu adalah bagian dari pemerintah.
Ya Pak Muldoko masih kepala staf kepresidenan. Ini nggak bisa dilepaskan.
Dan tentu dalam perbincangan-perbincangan, saya memiliki kronologis.
Bagaimana berita acara yang disampaikan oleh para ketua DPC, hasil investigasi di Dewan Kehormatan.
Bagaimana dari para ketua DPD dan para saksi lainnya.
Yang tentu di dalamnya tidak terlepaskan dari jabatan Pak Muldoko.
Sehingga suka tidak suka ataupun disebutkan dengan tidak disebutkan, jabatan itu melekat.
Oleh karenanya, persepsi publik bahwa sesungguhnya ada intervensi dari pejabat tinggi pemerintahan.
Yang tidak bisa dilepaskan dari jabatannya terhadap partai yang dilakukan secara ilegal.
Ini menjadi persoalan menabrak terhadap etika birokrasi dan etika terhadap pejabat tinggi negara.
Baik, baik. Terima kasih banyak Bang Herman. Kita akan melihat bagaimana ini kemudian akan bergulir ke depan polemik ini.
Kita akan nantikan seperti apa. Sekali lagi terima kasih.
Bang Abalin, Mbak Wiwi, halo, bisa. Terima kasih banyak untuk diskusi yang sangat menarik pada malam hari ini.
Terima kasih Bapak Ibu, sehat selalu.
Satuan Tugas Operasi Madagoraya menemukan lokasi persembunyian kelompok teroris Mujahidin Indonesia Timur.
Kami akan segera kembali dengan informasinya sesaat lagi.